Pergerakan ribuan kubik sampah kiriman yang mengalir menutupi permukaan Kali Jambe, Satria Jaya, Bekasi, Jawa Barat viral di media sosial.
Betul sekali, sampah yang menutupi aliran sungai mengancam kesehatan warga dan dapat memicu bencana banjir.
Tumpukan sampah memenuhi aliran Sungai Jambe atau Kali Jambe pasca hujan deras yang mengguyur wilayah Bogor dan Bekasi Minggu petang.
Sampah mengalir mengikuti arus air menuju hilir sungai.
Kejadian ini berhasil diabadikan warga hingga viral di media sosial.
Tumpukan sampah yang mengalir terbawa arus ini berhenti di aliran Kali Jambe, tempatnya di belakang perumahan Satria Jaya Permai, Satria Jaya, Tambun Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Senin siang, sejumlah petugas desa berupaya membersihkan aliran sungai dengan alat seadanya.
Langkah-langkah yang sudah dilakukan oleh warga apa aja sih, Pak?
Kita udah nyoba Pak untuk secara manual, tapi kita nyerah Pak masyarakat karena sampah terlalu banyak.
Dan.
Lihat sendiri Pak ya, ini nggak mungkin secara manual masyarakat, ini membutuhkan bantuan dari pemerintah.
Kita harapan kita dengan Bekasi baru, Bekasi bersih, Bupati agar melihat.
Bahwa ini adalah tolong ditertibkan bantaran kali ini, lalu kali dengan sampah-sampah ini.
Dan dengan harapan, ya kan, Bupati terjun langsung ke wilayah kita ini, Desa Satriajaya.
Agar bisa melihat.
Dan tolong ditegur dinas-dinas kebersihannya.
Ini belum sesuai.
Prosesi pembersihan sungai dengan alat manual terpaksa dihentikan lantaran sulit dilakukan.
Sampah yang menutupi aliran Kali Jambe didominasi sampah domestik, mulai styrofoam hingga sampah kasur.
Warga dan pemerintah desa setempat berharap pemerintah Kabupaten Bekasi.
Segera melakukan penanganan dengan menerjunkan alat berat.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.